Indonesia terletak di jalur cincin api Pasifik atau cekungan di Samudra Pasifik berbentuk tapal kuda.
Yang mencakup wilayah sepanjang 40.000 km.
Karena itu sejumlah daerah di tanah air berpotensi mengalami gempa bumi dan letusan gunung berapi.
Aktivitas seismik seperti gempa bumi dan letusan gunung berapi di dunia terpusat di sejumlah zona.
Asia, Turki dan Afganistan, Afrika Utara dan Amerika.
Magnitudo gempa diukur berdasar besarnya energi yang dilepas saat gempa berlangsung.
Penyebutan magnitudo untuk mengukur besaran getaran lempeng bumi secara lebih akurat.
Dibanding cara lama yang menggunakan skala Richter.
Secara teori, tidak ada batasan magnitudo gempa meskipun belum pernah ada yang melampaui.
Magnitudo gempa Chile tahun 1960 yang mencapai 9.
Sementara skala makroseismik Eropa yang mengukur intensitas gempa.
Lebih fokus pada besarnya kerusakan akibat gempa.
Dari 12 tingkat skala.
Ini, skala 1 menggambarkan gempa tidak bisa dirasakan.
Sementara skala 12 berarti gempa mengubah bentuk muka bumi.
Saat gempa besar terjadi, skala semacam ini bisa dijadikan tolok ukur.
Untuk memperkirakan fenomena alam terkait seperti tanah longsor.
Guguran puncak salju, atau bahkan tsunami.